Tim Puslabfor Mabes Polri Jumat siang melakukan identifikasi terhadap serpihan puing pesawat dan sejumlah barang-barang milik korban pesawat Lion Air JT610.
Yang telah dievakuasi oleh tim gabungan di dermaga JICT Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Selain diidentifikasi oleh tim Puslabfor Mabes Polri, satu persatu serpihan puing pesawat dan barang-barang milik korban diambil sebagai sampel.
Untuk dicocokkan oleh tim kedokteran kepolisian atau Dokpol untuk mengidentifikasi jasad korban yang telah dievakuasi ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Hingga hari ini sebanyak 21 sampel serpihan puing-puing pesawat dan barang-barang milik korban pesawat Lion Air JT610 telah diambil untuk kepentingan penyelidikan dan identifikasi jasad korban.